Biar Murti saya yang ngurus.
Mungkin kerja, Bu.
Terus sama tante rambut panjang.
Yang suka ketemu om polisi.
Disuruh jual tisu, Bu.
Tante rambut panjang.
Kenapa digigit sih?
Sopan-sopannya punya anak.
Jadi selama ini.
Kalian disembunyiin sama Yulia.
Jahat banget ya.
Aku takut Poppy diapa-apain.
Sama Jaka, sama Yulia.
Aku harus cari Poppy.
Ibu bilang juga besok udah kembali kok.
Iya sih, Mama juga bilang begitu.
Ke Bandung cuma sebentar.
Kak Sally bohong.
Om Jaka baik banget sama aku.
Kak Selly nggak bohong.
Bagus tahu Om Jaka itu jahat.
Om Jaka itu jahat.
Kamu harus percaya sama kakak.
Tadi ibu ada di sini.
Pasti gara-gara Om Jaka.
Om Jaka udah jahatin ibu.
Bulan pengen di rumah aja main sama Bibi.
Wulan gak mau es krim.
Ya udah, kamu pilih aja apa pun yang kamu mau.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Saya mau tanya, Mbak.
Sudah pindah, tapi saya punya kok alamatnya.
Tunggu sebentar ya, saya ambilin.
Sally, kamu ke mana sih?
Kamu tuh satu-satunya cara buat aku nemuin Murti.
Kalau kayak gini, aku harus cari ke mana coba?
Mas Gavin cari siapa?
Kamu nemuin kapten di mana?
Jadi gini Mas, sebenarnya kapten itu udah ketemu sama orang tuanya.
Tapi orang tuanya itu nggak ngizinin kapten buat ketemu sama kamu.
Ya, mereka takut kalau kapten itu lebih dekatnya sama kamu dibanding sama orang tuanya yang miskin itu.
Yulia, kamu ngomong sama aku kalau kapten itu dirawat sama orang tuanya yang miskin.
Dan nggak punya uang buat kapten berobat. Iya kan?
Tapi ternyata kapten itu anaknya Murti.
Jadi selama ini kamu bohong sama aku?
Kamu udah nipu aku dan kapten.
Mas tenang dulu dong, Mas. Jangan main nuduh-nuduh aku gitu dong.
Bagus alias Kapten itu setahu aku emang dirawat sama orang lain dan itu bukan Murti.
Tapi yang ngerawatnya itu emang ngaku-ngaku sebagai orang tuanya Bagus.
Ya ampun, Mas. Aku tuh nggak bohong, aku beneran. Aku tuh baik loh nolongin Bagus.
Ini sebenarnya apa-apaan sih?
Kamu nematin anak-anak di tempat kumuh kayak gini? Dan kenapa mereka pegang uang dan juga tisu?
Kalau aku sampai nemu bukti kamu nyakitin dan manfaatin kamu, kamu gak akan pernah aku maafin.
Aku selalu dicurigain sama Mas Gavin. Belain aja terus.
Ayo ikut.
Lepasin, Om, lepasin.
Nggak mau ikut, Om, lepasin.
Bu, itu Poppy, Bu.
Bu, itu kopi, Bu.
Lepasin, Om, lepasin.
Kalian tunggu sini ya, tunggu sini.
Lepaskan Wulan. Kamu culik dia kan?
Ini adalah anak saya, Bu, anak kandung saya.
Kenapa Ibu pisahin saya dari anak kandung saya sendiri, Bu?
Ranti sudah terlanjur menyayangi dia seperti anaknya sendiri.
Dan dia kasih masa depan yang lebih baik dari kamu.
Dia tetap anak kandung saya, Bu. Saya mau bawa.
mah aku sakit banget ga sekarang lampung
kamu terlalu ditched ayolah
tentu monster itu g pharaoh bisa kayak atau ngurus aku
aku ambil duit
kalau aku murah boleh taruh kulit uang
nanti saya gadi uang aja dulu